Biar bertemu dengan anak ranting dulu. Karena mereka juga.
Benteng bagi Ibu Megawati Soekarno Putri. Ini bukan persoalan karena PDI Perjuangannya, tetapi lebih karena bagaimana pemilu 2024 khususnya Pilpres yang di
Kekuasaan itu sehingga anak ranting-ranting justru yang menjadi benteng Ibu Mega.